Banyaknya pengguna serta cakupan besar yang luas, kini media sosial dimanfaatkan sebagai sarana untuk berbisnis.
Awalnya sih sebenarnya kita ini suka melihat mainan.